Keamanan. Nggak ada rencana rekrut orang baru? Belum. Mau.
Bisa saya bantu? Waktu itu saya beli celana di sini, tapi kebesaran.
Kan waktu itu dicobain dulu. Iya, waktu itu perasaan pas, tapi pas kemarin.
Mang U di sini aja.
Ada si Kemot di jalur angkot.
Saya masih bingung harus gimana sama dia.
Sementara kita biarin aja sampai si Bubun sembuh.
Terus bisa aktif.
Kita beresin masalah si Kemod.
Kalau si Bubun ada.
garut garut garut garut
Garut, Garut, Garut.
Kang, saya sudah sehat.
Sudah bisa aktif lagi?
Sekarang mau ke terminal.
Jangan ke terminal dulu.
Kita ketemu di tempat lain.
Di markas kecil.

Kita mau di sini aja.
Emangnya mau ke mana lagi? Kamu nggak ada ide? Ke mana ya?
Cepetan, udah mau mulai. Iya. Imas, buruan.

Banget. Bang Bagja. Terima kasih mau nonton Jenderal Sudirman.
Iman.
Mamang sekarang hebat nih. Jadi juri.
Jadi juri untuk arak-arakan Nusantara ini.
Jadi ada 26 kabupaten kota di Jawa Barat yang ikut dan 16.
16 provinsi. Iya, jadi ini luar biasa.
Makanya kemarin Mamang telepon.
Kalau suami kamu pulang, saya bilang gitu ya.
Kalau Pak Jenderal Sudirman pulang harus nonton Kemilauan Nusantara. Iya. Kang.
Kirani ajakin langsung.
Kirani ajakin Imas juga.
Calon jenderal harus melihat kesenian.
Nah, Mamang harus ngajurian.
Dan juri itu harus ke sana sini.
Jadi Mama mau ke sana ya? Ya. Nonton ya, enggak? Ayo, Mas. Ya. Ya, Mang. Makasih, Mang. 3, 2, 1.
Ini dia pelepasan balon yang sudah dilakukan oleh Bapak.
Gubernur, Bapak Wakil Gubernur.
kolepatan balon yang berlaku oleh bapak gubernur dua baru
iya ini dia
Aku.
oh ini dia
oh ini dia
oh ini dia
Kopi? Boleh. Kita.
Mau ke Punclut jam berapa? Kita akan ke sana.
Mau makan siang.
Perginya ya nanti aja.
Sampai nggak sadar. Terus dibawa ke Citapen.
Saya minta bantuan Kang Murad buat nyari tahu siapa orang yang ngeroyok kamu. Siapa? Orang-orang suruhan Kemod. Saya harus bikin perhitungan sama Kemod. Jangan. Itu nggak.
Akan bikin masalah jadi selesai.
Tapi jadi tambah rumit.
Masalah ada hubungannya dengan hilangnya Cecep.
Mang Uu juga hampir celaka.
Tapi nasibnya masih bagus.
Garut, Garut, Garut.
Garut, Garut, Garut.
Garut, Garut, Garut.
Saya coba sekali lagi.
Garut, Garut, Garut.
Kita nunggu komando dari Dik Dik.
Kang, nasib Taslim sama seperti Bubun.
Kejadiannya kemarin sore.
Tapi saya baru dapat kabar tadi pagi.
Saya mau cek dulu.
Komando.
kamu mau cek
Dik dik ngasih kabar.
Nasib Taslim sama seperti kamu.
Kejadiannya kemarin sore.
Tapi Dik Dik baru dapat kabar tadi pagi.
Dik dik baru mau ngecek.
Katanya nanti mau dikontak lagi.
Nanti makan siang di rumah nggak?
Enggak.
gak tau mamahku masak apa
jadahin mau ngajak jajan
kamu mau nurakdir

SIM, STNK.
Kalau enggak kita nggak pergi.
Nggak mungkin kan naik motor berempat.
Udah gitu helm kita cuma dua.
Udah cepet naik.
Silakan melanjutkan perjalanannya.

Enggak, terima kasih.
Masih sibuk nyari kerja?
Masih nyari kerja, tapi nggak sibuk.
Kirim lamaran, terus nunggu panggilan.
Sambil nunggu panggilan, kenapa nggak sambil nyopet aja?
Masih sibuk ngajak orang lain jadi copet?
Masih, tapi nggak sibuk.
Sambil lalu aja, di sela-sela kesibukan saya sebagai copet.
Kalau mau jadi copet, nggak usah ngajak orang lain.
Kalau makannya udah, kita pergi aja.
Ke mana aja, yang penting jauh dari kamu.
Saya bayar ini dulu.
Wah, cepet banget makannya.
Gak ngeliat Kang Bro Taslim?
Bos Dik juga nggak kelihatan ya?
Emangnya kenapa? Ada perlu?
Enggak, cuma nanya aja.
Saya tadi pagi udah nengok Taslim.
Siapa yang ngasih kabar ke Kang Murad?
Ibunya kakak saya.
Untung Taslim badak.
Cuma pingsan aja.
Sampai hancur.
Tapi sementara dia nggak bisa aktif dulu.
Harus istirahat dulu.
Kalau ngobrolnya masih lama, saya mau duluan.
Apalagi Taslim itu keponakan saya.
Kenapa kamu yang dipikirin cuma makan?
aku lo climbed middleya sendiri aku mauulas nikah masa toko proses lo biasanya kalau lebih bagil buat gue

Mama di mana?

Pak.
Udah pulang, nggak bisa masuk.
Si Neng udah pulang, gak bisa masuk.
Kuncinya di bawah Esi.
Saya mau cari tahu siapa yang menghajar si Taslim.
Jangan ada perang.
Taslim keponakan saya.
Taslim anak buah saya.
Berarti Taslim keluarga saya juga.
Jadi saya harus gimana?
Makan dulu aja.
Kamu aja yang makan.
Mama dari mana?
Mau ke Punclut tapi nggak jadi.
Kamu mau nunggu di teras sampai mama pulang dari Punclut?
Sekarang kamu sudah bisa masuk.
Kita terus mau ke Punclut.
Kita udah pulang, udah sampai rumah.
Nggak jadi ke Punclutnya.
Mau makan sekarang?
Saya yang cari info aja.
Siapa yang ngeroyok Taslim?
Nanti kita berunding lagi, kita harus gimana.
Nasi satu lagi.
Es jeruk satu, kopi satu.
Makanya di rumah aja.
Buat beli baju papa.
Kamu masak apa?
Kamu masaknya mewah terus.
Kalau Akang nggak suka.
Sop iganya buat Nining aja.
Bukan gak suka.
Dari dulu makan sayur sawi terus.
Akang enggak, tapi Nining bosan.
Papa udah Mama beliin baju.
Masih cemberut aja.
Ya udah, kita pulang.
Gara-gara Nining masak sop iga.
Masalah di terminal.
masalah kerjaan nggak usah dibawa bawa ke rumah

Mesen makan juga?
Takut besok di rumah nggak bisa masak.
Gak dinas?
Kalau lagi off mah.
Ini kan lagi jalan-jalan.
kita sama pacar deh
Lagi sibuk nggak?
Enggak, lagi santai aja.
Cuma jalan jalan dekat rumah.
Cari udara segar.
Mau nemenin aku?
Sekarang juga bisa.
Yaudah, jemput aku.
Iya, tapi aku mau mandi dulu.
Dia kan sekarang libur juga.
Kenapa nggak kamu ajak jalan jalan?
Terus HP dia ditodong.
Berhasil saya temuin dibantu Kang Murad.
Saya dapat poin.
Tapi waktu dompet temennya yang dicopet.
Malah disuruh lapor polisi.
Waktu saya ketemu Ranti.
Ceritanya juga sama.
Aku lagi gak ada kegiatan nih.
Aku ada keperluan dulu.
Ketemu di Asia Afrika.
Waktu itu saya kenal dia di sini.
Mau beli sepatu.
Tapi yang cocok belum ada.
Waktu dia mau ke sini lagi.
Dompet dia kecopetan di jalan.
Saya temuin dompetnya.
Dibantuin Kang Murad juga.
Kenapa kamu gak libur aja terus jalan sama Ranti?
Gak ada ini.
Gak jajan.
Kalau nggak ditungguin, kamu mah suka lama.
Harus santai atuh.
Nggak bisa diburu-buru.
Kapan ya kita punya cukup uang?
Terus punya kendaraan.
Biar hari libur teh bisa lebih bermakna.
Gak tahu, John.
Mau ke pasar.
Mau ketemu dik dik.
Mau silaturahmi atau curhat?
Biasa narik iuran.
Kenapa kita nggak punya anak buah seperti Gobang sama Dik Dik?
Dik dik sekarang sama seperti kita.
Nggak punya anak buah.
Kalau gitu seperti gobang aja.
Gobang sakit kepala gara-gara anak buahnya.
Pusing gara-gara masalah kerjaan?
Kan Nining udah bilang, masalah kerjaan jangan dibawa ke rumah.
Waktu masih aktif, kamu suka pusing juga nggak?
Akang kurang selera.
Pan Esi bikin telur ceploknya masih pakai resep yang sama sejak puluhan.
Tahun yang lalu. Sebabnya bukan itu. Tapi di otak Akang udah suasana kita makan berdua di Punclut. Makan.
Nasi merah, ikan asin jambal roti, lalapan daun tespong, sama.
pan esy bikin telur ceproknya masih pakai resep yang sama kan

sejak puluhan tahun yang lalu
sejak puluhan tahun yang lalu
sebabnya bukan itu
tapi di otak akang
udah suasana kita makan berdua
makan nasi merah
makan nasi merah
ikan asin jambal roti
ikan asin jambal roti
lalapan daun respong
lalapan daun respong
sama sambal dadak
sama sambal dadak
Libur. Memangnya kamu pegawai kantoran?
Kalau udah gak ada anak buah, jadinya gimana?
Ya kerja sendiri.
Nggak ada rencana rekrut orang baru?
Mau narik orang lama.
Misalnya Jupri atau Iwan.
Waktu itu saya beli celana di sini.
Kan waktu itu dicobain dulu.
Waktu itu perasaan.
Pas, tapi pas kemarin saya mau pakai.
Teteh tambah kurus ya?
Tapi kayaknya tambah kurus dibandingin waktu itu.
Semua yang udah pensiun gak usah kembali.
Kamu, Kang Komar.
Ujang, Iwan juga.
Labelnya udah dilepas.
Celananya juga udah dicuci.
Masa mau dikembaliin lagi?
Jadi nggak bisa.
Terminal sudah bisa kita bikin kacau.
Pasar sudah bisa kita bikin berantakan.
Tapi jalanan masih aman-aman aja.
Sebetulnya saya udah hampir berhasil.
Yang saya mau bukan hampir berhasil.
Iya.
aku mau jalan
Murad sama Pipit adalah kekuatan yang paling harus kita perhitungkan.
Bukan Murad sama Pipit, tapi Muradnya.
Dia yang bikin rahasia pengeroyokan Bubun terbongkar.
Murad yang bikin rahasia pengeroyokan Bubun terbongkar.
Murad sulit dikalahkan dengan kekerasan.
Kamu harus tahu kelemahan dia.
Kelemahan Murad itu pipit.
Murad akan kacau kalau Pipit bermasalah.
Kamu tahu kenapa?
Perbaiki kesalahan kamu.
Bayar kegagalan kamu.
Sekarang kamu boleh pulang. Kamu jadi nyusul ke Cihampelas? Jadi nanti sore. Kenapa?
Ke sana kalau pakai angkot pasti lama, macet. Uyannya udah sampai mana? Nggak tahu. Sebentar aku telepon dulu. Iya. Halo, Lagi nyari bengkel. Kamu di mana?
Bengkel apa? Bengkel motor. Kamu bukannya mau jemput aku, kenapa malah nyari bengkel motor? Motornya mau
Kenapa nggak ngasih kabar? Aku nggak ada pulsa. Terus gimana? Kamu tunggu aja. Kelamaan. Memangnya kamu buru-buru? Sonia.
Udah nunggu aku dari tadi di Cihampelas.
Dia udah nunggu aku dari tadi.
Yaudah gak jadi.
Yah, jadinya gimana?
Tadi kamu bilang pasti lama macet.
Yaudah, gak usah deh.
Males kalau nunggunya lama, aku mau pulang aja.
Udah beberapa hari saya telepon nggak diangkat.
Udah, nggak dibales.
Mungkin Imas lagi nggak ada pulsa.
Kalau persoalannya nggak ada pulsa, dia kan bisa jawab waktu saya telepon.
Dia lagi marah, cemburu.
Ani, keponakan Kang Bakti, suami Teh Kinasih.
Waktu saya nganter ke tempat sablon, terus nganter ke travel.
Gitu aja cemburu.
Aku udah siap nih.
Mau motoin aku jam berapa?
Aku masih di bengkel betulin motor.
Kayaknya mah lama.
Kalau motornya udah beres, nanti aku kabarin.
Kira-kira berapa lama?
Kalau nggak pasti mah mending gak jadilah.
Kamu beruntung punya Imas.
Kalau nanti kamu kehilangan Imas, gimana?
Memangnya keponakan suami Teh Kinasi yang cantik itu mau sama kamu?
Mau jadi pacar kamu.
Saya mah bukan kata orang, tapi ngerasain sendiri.
Jomblo itu gak enak.
Dari Senin sampai Minggu.

Terus kalau ada undangan resepsi pernikahan.
Masih belum dapet.

Saya nggak bisa ngasih tahu kamu harus gimana.

Saya mendadak tahu kamu harus gimana.
Daripada kamu susah susah cari kerjaan ke mana mana.
Mending kamu bantuin Dija jualan kerudung.
Ini.
Itu ide yang bagus.
Iya, daripada hari Minggu cuma diem di rumah.
Mending kita jalan-jalan sambil jualan.
Kenapa?
Gak pernah kepikiran sama Akang.
Kita jualan kicimpring di Car Free Day.
Sementara yang lain cuma jalan-jalan.
Kita jalan-jalan sambil jualan.
Jualan kicimpring.

Yang bantuin saya jualan sekarang berdua.
Kak Ubed sama temannya Kak Ubed.
Kalau Kak Junaidi mau, berarti jadi bertiga.
Si Neng gak diajak?
Ah, dia mah gak bakalan mau.
Pasti ada aja alasannya.
Saya nggak bakat jualan.
Waktu bulan puasa kemarin, kamu ikut saya sama Dewi jualan baju muslim.
Itu makan rame rame.
Kalau ini kan sendiri sendiri, ketemu orang terus nawarin kerudung.
Ya, nanti kita coba mulai minggu depan.
Kalau nggak laku gimana?
Kamu yang usul, kenapa kamu juga yang gak yakin?
Bukan gak yakin, cuma nanya kalau nggak laku gimana?
Ya udah kalau gitu mah.